Mengantisipasi meningkatnya kriminalitas akibat miras oplosan.
Polres Jombang Minggu malam menggerebek sejumlah penjual miras.
Hasilnya ratusan liter arak putih sebagai bahan pokok miras oplosan disita petugas.
Polisi juga menangkap dua warga yang sedang menenggak minuman keras.
Setibanya di rumah seorang warga desa Kelurahan Jelakombo, Jombang.
Yang dicurigai menjual minuman keras, petugas kepolisian Resor Jombang.
Langsung mendobrak pintu rumah yang dalam keadaan terkunci.
Petugas pun langsung melakukan penyisiran hingga ke atas plafon untuk mencari buruannya.
Namun tak satupun botol miras berhasil ditemukan.
Langkah petugas pun tak surut untuk memburu minuman memabukkan tersebut.
Hasilnya, di salah satu rumah warga penjual miras di Kelurahan Kepatihan.
Petugas menemukan ratusan liter miras dan juga menangkap pemiliknya.
Tak berhenti sampai di situ, petugas juga menangkap dua orang warga.
Yang asik menenggak minuman keras di pos ronda.
Razia cipta kondisi ini akan terus dilakukan hingga menjelang tahun baru.
Kita melaksanakan 6 titik, yang berhasil adalah 4 titik.
Kemudian yang satunya kosong rumahnya.
Sampai kapan dan razia?
Ini sampai kapan jelang tahun baru.
Kita laksanakan cipta kondisi untuk antisipasi.
Luapan pelanggaran pidana menjelang tahun baru.
Razia ini sengaja dilakukan untuk mencegah jatuhnya korban jiwa.
Yang diakibatkan minuman keras oplosan termasuk kecelakaan lalu lintas dan aksi tawuran.
Akibat mengkonsumsi miras.